Sekitar 100 laba-laba emas raksasa menghiasi jalur masuk objek wisata Candi Borobudur di Kabupaten Magelang, Jawa Tengah.
Selain sebagai spot selfie baru, ornamen laba-laba emas ini bertujuan untuk menyambut ribuan wisatawan selama libur Natal dan Tahun Baru.
Informasinya akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Iqbal Kurniadi, selamat siang dan sampai jumpa.
Ratusan laba-laba emas raksasa menyerang Candi Borobudur, Magelang, Jawa Tengah Minggu siang.
Tapi tentu ini bukanlah laba-laba raksasa asli.
Melainkan ornamen yang sengaja dipasang di marga utama, yaitu jalur masuk menuju objek wisata Candi Megah ini.
Para pengunjung pun mengaku senang dengan penambahan ornamen laba-laba emas.
Karena bisa menjadi spot swafoto yang menarik sebelum naik ke lokasi candi.
Bisa menarik pengunjung, jadi lebih banyak yang mau ke sini.
Sudah berapa kali ke Borobudur?
Ini baru pertama.
Baru dengan konsep laba-laba ini tanggapannya gimana?
Tambah menarik pengunjung saja gitu.
Sementara itu, pihak pengelola objek wisata Candi Borobudur sengaja memilih ornamen laba-laba emas.
Untuk menjaring wisatawan sebanyak banyaknya selama libur panjang Natal dan Tahun Baru ini.
Kenapa dipilih laba-laba?
Karena kita ketahui bersama bahwa laba-laba itu mempunyai jaring ya.
Jaringnya itu sangat kuat sekali.
Sehingga diharapkan pengunjung yang datang ke sini, para wisatawan.
Bisa terjaring semuanya dan kita bisa meluaskan jaringnya sampai ke penjuru dunia.
Pengelola Taman Wisata Candi Borobudur menargetkan kunjungan wisatawan pada libur Natal dan Tahun Baru ini.